Penerapan protokol kesehatan 3M yakni memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak dengan ketat.
Serta upaya 3T, testing, tracing, dan treatment dengan benar merupakan salah satu hal yang dapat menekan angka COVID-19 negara Singapura dan Jepang.
Selain upaya 3M dan 3T, kedua negara itu juga menjalankan protokol isolasi bagi para pendatang dengan ketat.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura Suryo Pratomo mengungkapkan setiap warga negara yang asing yang baru saja tiba di negeri Singapura tersebut.
Harus jalani isolasi mandiri selama 14 hari dan akan dikenakan denda hingga mencapai 10.000 dolar Singapura atau setara dengan 105,7 juta rupiah jika melanggarnya. Beberapa negara yang cukup berhasil untuk bisa menangani COVID-19 adalah mereka itu responsnya begitu cepat. Ketika terjadi
Sementara untuk pelanggaran terhadap protokol kesehatan seperti tidak menggunakan masker akan didenda mencapai 300 dolar Singapura atau sekitar 3,1 juta rupiah.
Sama halnya seperti di Singapura, mayoritas warga negara Jepang sangat disiplin dalam menerapkan protokol kesehatan 3M.
Namun berbeda dengan Singapura, di mana pemerintah Jepang belum menerapkan sanksi bagi warga yang melanggar protokol kesehatan.
Beberapa negara yang cukup berhasil untuk bisa menangani COVID-19 salah satunya adalah Singapura.
Di Singapura kemarin terjadi 4 orang kasus lokal, itu hebohnya sudah luar biasa.
Karena sudah hampir berbulan-bulan tidak pernah ada kasus yang terjadi.
Yang menarik di Singapura itu, Mbak Lula, adalah mereka itu responsnya begitu cepat.
Ketika terjadi kasus lokal, maka yang langsung dilakukan adalah mencari kontak tracing dengan orang yang positif itu.
Kemudian kepada mereka yang melakukan kontak tracing diminta untuk melakukan PCR.
Bahkan kadang-kadang dijemput langsung oleh ambulans ke rumahnya untuk dilakukan pemeriksaan.
Munculnya berbagai pendatang yang dari berbagai daerah dan kemudian muncul varian-varian baru atau mutan-mutan baru dari virus COVID ini.
Maka tampaknya sistem pertahanan di Jepang yang seperti juga tadi disampaikan oleh Mas Tommy, seperti di Singapura.
Pertama, masyarakat Jepang pada dasarnya adalah
Sangat disiplin, sehingga sekalipun ini adalah emergensi kedua, tetap tidak ada sanksi.
Semuanya masih berupa himbauan.